Sidang Vanessa Angel hari ini memasuki babak akhir setelah melalui proses hukum sejak Januari lalu.
Artis Vanessa Angel akhirnya diputus bersalah di Pengadilan Negeri Surabaya Rabu sore.
Vanessa divonis 5 bulan penjara, lebih ringan 1 bulan daripada tuntutan jaksa 6 bulan penjara.
Dan kita akan konfirmasi bagaimana jalannya sidang putusan ini bersama.
Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Pengadilan Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Wida, apa kemudian yang bisa Anda analisa dari sidang vonis kepada Vanessa Angel sore hari ini?
Ya Ferdi, jadi memang kalau kita berbicara tentang kasus Vanessa Angel ini memang kita melihatnya.
Banyak hal menarik yang beririsan.
Bukan menarik karena kasus prostitusi online-nya, namun ketika kita melihat ini memang beririsan.
Dengan proses hukum yang dinilai banyak orang memang mengalami banyak kejanggalan.
Yang pertama adalah kasus ini dimulai ketika Vanessa Angel.
Pada awal Januari kemarin ditangkap dengan seorang pria yang dinyatakan oleh pihak Polda Jawa Timur.
Bernama Rian Subrata.
Namun selama proses persidangan mulai bulan Februari sampai bulan ini.
Ternyata sosok Rian Subroto ini memang tidak dapat dihadirkan di persidangan.
Kemudian juga mengenai proses transfer yang diterima oleh artis Vanessa Angel.
Di mana melalui muncikarinya, Tentri ini ternyata meskipun oleh tim penyidik.
Kemudian dari Polda Jawa Timur dinyatakan sosok penggunanya ini bernama
Namun bukti fisik dari rekening ini pentransfer ini adalah berinisial HH.
Dan yang menariknya sosok HH ini kerap dilihat atau terlihat di lingkup Polda Jawa Timur.
Beberapa kali bahkan dalam konferensi pers dengan pejabat Polda Jawa Timur.
Sosok HH ini terlihat berada di belakang sosok pejabat di Polda Jawa Timur.
Kemudian juga ada hal-hal janggal lainnya di antara yang paling kentara.
Ketika Vanessa Angel dan juga Afrila Sakila.
Ini sudah diperiksa 2 kali 24 jam.
Pasca penangkapan ini langsung dipertunjukkan oleh Polda Jawa Timur ke media.
Ini dengan santer dan dengan meyakinkan Polda Jawa Timur ini menyatakan ini kasus prostitusi online.
Namun begitu ketika beberapa saat kemudian.
Dari jerat hukum yang dikenakan ke Vanessa ini bukan terkait dengan prostitusi online.
Namun terkait Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik.
Dan inilah yang menjadi dasar hakim pada hari ini menyatakan Vanessa bersalah terbukti.
Secara syah dan meyakinkan ini bukan terkait pelanggaran kasus prostitusi online.
Namun lebih pada pelanggaran penyebaran, terbukti secara sah melakukan penyebaran konten asusila.
Dan bukti yang digunakan ini adalah foto dan juga percakapan yang digunakan secara pribadi.
Antara Vanessa Angel dan juga terdakwa Muncikari Tentri.
Wida, secara tidak langsung tadi saya menangkap pesan bahwa kemudian beberapa saksi ini juga adalah oknum-oknum aparat.
yang terdakwa muncikari tentri ferdi
Memang tidak bisa dihadirkan karena ada faktor tertentu begitu?
Apa sebenarnya respon dari kuasa hukum mengenai hal ini?
Kuasa hukum menyatakan terkait dengan kasus ini akan membawa Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik ini ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka ingin mengajukan judicial review atas putusan yang dinyatakan hari ini atau ditetapkan hari ini untuk kasus Vanessa Angel ini.
Tim kuasa hukum.
Menyatakan bagaimana mungkin percakapan pribadi. Jadi untuk penyebaran konten asusila yang dikenakan ke Vanessa Angel ini bukan Vanessa menyebarkan hal-hal tidak senonohnya.
Ke khalayak publik melalui media sosial atau elektronik, media elektronik, namun begitu lebih ke percakapan pribadi.
Ya, ini percakapan WhatsApp antara dirinya dengan terdakwa muncikari.
Memang di situ ada foto, kemudian masih menggunakan busana sebenarnya ya. Kemudian juga ada percakapan-percakapan tentang transaksi elektronik.
Namun begitu ini yang di.
Dinyatakan oleh tim kuasa hukum bahwa ini ada kejanggalan dalam penerapan kasus ini.
Jadi harusnya pengenaan kasus Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik dengan dugaan pada Vanessa ini menyebarkan konten asusila.
Seharusnya ketika Vanessa ini menyebarkan konten asusila ini ke khalayak umum melalui media elektronik ini.
Namun ini adalah lebih ke percakapan pribadi.
Jadi tim kuasa hukum menyatakan ini mengkhawatirkan karena bisa saja nanti percakapan-percakapan pribadi antara suami istri atau mungkin juga orang-orang.
Pribadi yang sebenarnya tidak digunakan untuk publik ini bisa terjerat hukum.
Nah, kemudian juga atas kasus ini, meskipun dinyatakan bersalah, Vanessa menyatakan menerima.
Karena dinyatakan juga oleh kuasa hukumnya bahwa Vanessa ini sudah terlalu lelah dan merasa tidak adil.
Atas selama proses hukum ini dia terus dipojokkan.
Kemudian juga merasa hak haknya yang pribadi ini terlalu dipublish oleh Polda Jawa Timur dan juga penyidik.
Sehingga dia menyatakan sudah cukup, tidak mau mengajukan banding.
Berbeda dengan tim jaksa penuntut umum yang menyatakan pikir-pikir.
Nah, hal-hal yang patut menjadi sorotan juga dalam persidangan kali ini adalah barang bukti.
Barang bukti yang digunakan oleh menyatakan Vanessa dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindakan pelanggaran penyebaran konten asusila ini adalah selain percakapan WhatsApp, ini juga adanya transfer ke rekeningnya.
Namun sekali lagi karena Vanessa dinyatakan tidak terbukti atau tidak terjerat dalam kasus prostitusi.
Maka dana 35 juta rupiah yang sudah tertransferkan ke rekeningnya ini dikembalikan ke Vanessa Angel.
Sementara untuk barang bukti lainnya seperti handphone ini dihancurkan dan juga untuk hal-hal lainnya seperti spray yang digunakan sebagai barang bukti ini juga dikembalikan ke hotel di mana tempat Vanessa ini ditangkap awal Januari kemarin.
Baik, terima kasih Wida Subianto dari Surabaya, Jawa Timur.